Ih, lo siapa?
Aku adalah Aldino, orang yang paling kamu rindu.
Suka dan kamu cintai. Enggak.
Gue mau lihat.
Oh, Farel kan pasti. Bukan.
Gak boleh, gak boleh.
Ih, iseng tau gak?
Ini tuh.
Pelan, kok ada guru yang lewat.
Botol kecap pelan-pelan kaki gue sakit.
Lupa, tapi kita harus cepat.
Ya kita harus ke rumah sakit lah.
Kita harus selesaiin masalah ini.
Botol kecap kan kita nggak tahu mereka di rumah sakit mana.
Ya justru itu dong kerupuk kulit.
Kalau kita nyusul mereka sama aja bolos dong.
Gak mau, ntar dihukum lagi sama Pak Togar.
Terus lo lebih milih.
Terus-terusan disalahin dan dituduh sama anak-anak semuanya.
Dengan lo diam aja ya kerupuk kulit.
Itu tandanya lo tuh mau masalah ini makin panjang.
Kalau masalah ini makin panjang.
Makin kusut, makin susah dikelarinnya.
Botol kecap bener.
Gue harus memperjelas persoalan ini.
Karena bukan gue yang dorong Arin dan ini semua kecelakaan.
Semua orang harus tahu kebenarannya.
Kelamaan lu mikirnya udah.
Mau gue gendong aja naik motor?
Bisa gue naik sendiri, lu galak banget sih dari tadi.
Udah, ayo kita kan harus cepat.
Dan satu lagi.
Lo tenang aja ya kerupuk kulit.
Gue yakin, gue percaya kalau lu gak akan dorong Arin.
Makasih ya buat.
Botol kecap udah percaya sama gue.
Nanti di rumah sakit gue minta Arin untuk ngejelasin semuanya secara jujur.
Semoga masih kekejar nih.
Berarti udah gak sedih lagi kan? Jangan.
Nah, yaudah, ayo, ayo.
Pak, bisa lebih cepat lagi nggak sih, Pak?
Bu, baik, Bu. Kalau kayak gini sih nggak kelihatan mobilnya Mas Roy.
Pak, Pak, Pak, kita keterusan.
Putar balik, Pak. Harusnya kita belok kiri, Pak.
Katanya akan lama.
Di luar kota.
Rin, aduh please bangun, Rin.
Gue khawatir banget.
Cuma lo sahabat gue satu-satunya, Rin.
Kau tuh bawa mobil yang cepat dikit.
Kau gas gitu loh.
Pelan kali kau.
Iya pak, tapi di jalan lagi.
Padet tuh, Pak. Gimana cara saya jalan?
Aduh, Pak Togar.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Arin.
Kalau bisa di DO aja sekalian.
Eh, kau itu tenang aja.
Kalau memang nanti terbukti si Michelle bersalah.
Pihak sekolah itu akan menghukum yang seberat beratnya.
Tanpa pandang bulu.
Yang penting gini aja.
Kau telepon dulu keluarganya.
Kasih tahu berita ini.
Ya, ada nomornya kan?
Bentar saya cek dulu ya, Pak.
Kemarin Arin sempat nelpon lewat HP saya, Pak.
Ini ada Pak, aku telepon dulu ya, Pak.
Semoga maminya angkat ya, Pak.
Soalnya maminya itu super sibuk.
Syukurlah tante simpan nomor saya.
Jadi gini Tante, Bella mau ngabarin tadi Arin itu jatuh di tangga sekolah Tante.
Iya Tante, jadi kita bawa sekarang ke rumah sakit Tante.
Bella bakal jagain Arin, Tante.
Oke Tante, nanti Bella kabarin lagi ya, Tante.
Iya tante, makasih tante.
Maminya sih bilang, Pak.
Bakalan cari tiket secepatnya ke Jakarta.
Bagus begitu dong.
Al, cepetan dong, Al.
Iya Bel, bentar ya Bel.
Ah, untung aja kekejar mobilnya.
Padahal tadi kerupuk kulit itu udah jauh lebih tenang.
Sekarang pasti dia kepikiran lagi sama kejadian tadi.
Udah, lo tenang aja.
Botol kecap, luka gue sakit.
Iya maaf, gue gak sengaja.
Kerupuk kulit, gue mana mungkin sih mau jodoh gue tuh sengsara, enggak.
Ah, tuh kan sengaja.
Ya kali ini sengaja. Kalau yang tadi yang pertama tuh gue gak sengaja.
Udah sih, jangan sewot terus sama jodoh.
Nanti cepet tua loh. Masa gua mudanya sendirian?
Kita kan udah janji mau menua bersama.
Lu berisik banget sih, bisa fokus nyetir aja gak?
Pak, Pak, bisa lebih dekat lagi nggak? Saya mau lihat siapa yang nyetir.
iya baik bu

Kenapa aku sampai mikir Mas Roy bohongin aku?
Sepertinya aku terlalu khawatir sama Mas Roy.
Lebih baik aku pulang aja.
Pak, nanti di depan terbalik ya, Pak.
iya baik bu
iya baik bu
iya baik bu
Baik, Bu.
Semoga Arin gak apa-apa deh. Biar Michelle gak kena masalah lagi.
Enggak. Gue mau lihat. Oh, Farel kan pasti. Bukan, bukan.

Farel.

open ya bapanya